Fade mau bangun jam berapa?
Hei, ini bukan hostel.
Ini bukan losmen.
Ini bukan liburan.
Si Fatin itu dilamar sama orang lain.
Gua sih sebagai sahabat.
Gue minta lo jangan pernah menyerah.
Masih ada kesempatan.
Kebetulan banget nih ya, abang-abang belum pada tidur.
Ambo bawakan kawan bercakap-cakap.
Kalau kita lagi lapar ya.
Pasti ada udang.
Mancing kakap di Sentul.
Pergi ke pasar.
Lihat orang buta.
kok berat ya matang
Kok berat ya mata?
Si Jajang ngangon kebo.
Fade mau bangun jam berapa?
Ini bukan losmen.
Ini bukan liburan.
Berisik aja lo.
Ganggu orang lagi tidur.
Jaga tuh congor.
Matahari sudah tinggi.
Antum pengurus pesantren.
Tidak bisa diharapkan.
Semua santri sudah pada bangun.
Bangun, bangun, ayo semuanya bangun.
Apa hukuman yang fantas?
Untuk orang yang bangun siang.
Apa? Nggak tahu kita.
Eh, Ana sangat menjunjung tinggi.
Peraturan dan kedisiplinan.
Tidak pandang bulu.
Pengurus, santri, semuanya sama saja.
Lari yang kencang.
Ana tidak mendengarnya.
Saya tidur di pagi hari.
Tidur pagi hari.
Hei, ayo yang kencang.
Antum jangan kayak si.
Aduh, aduh, aduh.
Wah, lu mah jorok-jorok.
Ana tidak bercanda sama antum ya.
Hei, antum jangan bikin ana hawas sih.
Jangan bikin aneh gahar.
Teh Wianti atau Bang Apoy.
Sama temen-temennya lagi dihukum sama Bang Faruk CS ih.
Ayo tuh kita teh temenin ke sana.
Jangan lewat.
Jangan soft ane tambah hukuman antum nanti.
Hei, untung inda copot pala ambo.
Ana sangat senang sekali dikunjungi oleh anti bertiga.
Alafu Dek Fatin, Ana sedang menghukum mereka yang tidur di pagi hari.
Ana tidak pernah pandang bulu dalam menegakkan peraturan dan keadilan.
Siapa pun yang bersalah maka harus dihukum.

Menghukum dan mempermalukan memang terkadang sangat tipis perbedaannya.
cara berh hina
Ana hanya menjalankan peraturan yang ada di pesantren An-Nur.
Ada orang berkata,
Menegur jangan sampai menghina.
menegur jangan sampai menghina
Mendidik jangan sampai memaki.
Meminta jangan sampai memaksa.
meminta jangan sampai memaksa
Dan memberi jangan sampai mengungkit.

La tahtaqir man dunaka falikulli.
jangan pernah engkau melepaskan
Jangan pernah engkau menghina seseorang yang lebih rendah daripada kamu.
Karena segala sesuatunya itu mempunyai kelebihan.
Kami pamit dulu.
Fatin membela mereka.
Bang Ustadz jangan pingsan, Bang Ustadz. Bang Ustadz jangan pingsan. Apa ya?
Apa ini? Kenapa Andi ditatak?
Memang aneh cangkir ditata.
Ane tidak apa-apa.
Ini ada udang di balik batu.
Gua kagak terima.
Jadi lapar gua.
Apalagi ngeliatnya muka. Aduh.
Apa lu tahu aja lu.
Gue kagak adem sama Wianti.
Udah gue duluan.
Ikut sono abang ade.
Nggak mau ikutan.
Elah, Wianti nggak begini amat ya.
Lagi demen sama Patin.
Ama Abang Ade itu juga lagi adem ayem aja tuh.
Biasa saya mah kompak dua.
paling biasa ya
Aduh, mau lapar nih.
Mumpun masih sepi.
Buat gue aja tempenya.
Udah ada jatahnya masing-masing.
Satu, satu tempenya.
Siapa yang suruh antum cool?
Siapa yang suruh antum makan?
Ustadz Sefu biasanya kalau mau cool.
Beliau dahulukan dulu para santri yang belum makan.
Baru beliau makan.
Antum main selanang selonong aja.
Kagak mikirin.
langsung aja makan